Tapi tante tetap nggak setuju, Raja.
Ma, udah mendingan mama sama papa tinggal sama kita.
Lagi pula mama kan juga pengen ngurus pernikahan ulang kan?
Tapi saya bisa apa kalau Raja udah setuju?
Kalau Clara mau bunuh diri, bodo amat.
Om ngapain ke sini?
Om mau ketemu sama Tante Andis, sekaligus mau ngelamar kamu.
Enggak.
Aku gak mau nikah sama Om Lemos.
Mendingan sekarang Om pergi. Pergi!
Om gak akan pergi dari sini sebelum Om ketemu sama Tante Adis.
Karena Om juga pengen lamar kamu sekalian.
kalau kita ini pernah berdua
Bentar lu, saya nggak salah dengar kan?
Jadi Lemos ini pacar kamu?
Pacar kamu waktu kamu tinggal di Singapura dulu?
Berarti bukan Dewa pacar kamu.
Lady itu sama aku, hubungannya udah semakin dalam loh.
Tapi kamu gak perlu khawatir.
Aku pasti tanggung jawab kok sama dia.
Untuk masa depan Lady.
Sebaiknya kalian jelasin sama Tante Citra dan Om Roy.
Soalnya gue mau bawa Clara ke kamar dulu, ya.
Kamu bawa ke kamar tamu ya.
Jangan, jangan.
Sebaiknya Clara nggak tinggal di sini.
Tante, untuk beberapa jam aja.
Sampai kondisi.

Justru sebaiknya tante sama Om tinggal di rumah ini sampai Clara melakukan tes DNA.
Tadi kita ke dokter untuk melakukan tes DNA.
Tapi masalah kata dokter nggak bisa.
Karena kandungan Clara masih kecil.
Jadi kita harus nunggu sekitar 10 atau 12 minggu.
Makanya saya minta tante sama Om Roy tinggal di rumah saya.
Kita sama-sama mengawasi kehamilan Clara.
Karena kalau enggak, terjadi fitnah lagi.
Iya, Ma, betul kata Raja.
Kalau misalkan kandungan Clara kenapa-napa terus nggak ada yang ngurus gimana?
Tapi tante tetap nggak setuju, Raja.
Ma, udah mendingan mama sama papa tinggal sama kita.
Lagi pula mama kan juga pengen ngurus pernikahan ulang kan?
Aduh, makin stres saya kalau Clara tinggal di sini.
Tapi saya bisa apa kalau Raja udah setuju?
Kamu istirahat dulu ya. Kamu tenangin diri kamu.
Aku keluar dulu ya.
Aku jadi punya senjata untuk mengikat raja supaya jadi milik aku lagi.
Bukan anaknya Diego.
Sayang, aku benar-benar nggak tahu kenapa waktu itu aku bisa berdua sama Clara.
Tapi aku berani sumpah.
Aku gak melakukan apa pun yang melampaui batas sama dia.
Aku berani sumpah.
Aku percaya kok sama kamu.
Tapi kejadian ini membuat kamu.
Kamu menjadi menderita lagi, sayang.
Apalagi sih yang kamu ragukan?
Istri kamu percaya loh sama kamu.
Terima kasih ya.
Kamu udah percaya sama aku.
Dan aku yakin.
Setelah hasil tes DNA itu keluar.
Aku yakin anak itu bukan anak kamu, sayang.
Aku ingin sekali.
Hidup tenang dan bahagia sama kamu.
Allah selalu lindungi keluarga kita kok.
Beneran deh, sumpah.
Kalau sekarang dia mau nikahin aku,
Ya aku gak mau, Ma.
Hidup kamu kok rumit banget ya.
Bikin mama pusing aja.
Kamu itu cantik.
Kok mau ya pacaran sama om-om kayak Lemos?
Kamu jangan sembarangan ngomong ya.
Sekarang mana mau sih?
Laki-laki ada yang mau sama Lady?
Kalau tahu lady ini bekas aku.
Mana ada yang mau.
Udahlah, Lady.
Aku cinta beneran kok sama kamu.
Kalau Om Lemos beneran cinta sama aku.
Om gak bakalan mau menikahi Tante Citra.
Terus Om sengaja kan ngejauhin aku.
Supaya aku nggak ganggu acara pernikahan kalian.
Iya, waktu itu kan Om pikir tuh.
Citra sama Om tuh berjodoh.
Ya kan kebetulan umur kita juga gak jauh beda.
tapi ini kan beneran ya kan
Yang bicara, Len.
Jadi waktu Om jalan sama Citra,
Om tuh mikirin kamu terus.
Aduh, kenapa jadi aku harus dengerin gombalan kamu sih, Lemos?
Udah ya, kamu mungkin bisa gombalin Lady.
Andis, ini beneran kok.
Enggak.
Tetap aja aku tetap tidak akan menyetujui pernikahan kamu.
Lagian kalau sampai Lady beneran nikah sama Lemos.
Artinya harta warisan Lady bisa dikuasai sama Lemos.
Oh, enggak bisa, enggak.
Udah deh, kepala aku pusing banget.
Lebih baik kamu pergi aja dari sini ya.
Kepalaku pusing banget.
Kamu tuh udah bikin aku tambah mumet.
Dengerin Andis ya.
Kamu akan nyesel kalau kamu ngusir aku dari sini.
Awas aja kamu. Kamu gak akan bisa lepas dari aku.
Pak, kenapa sih baru datang marah-marah?
Kamu harus siap-siap.
Sebentar lagi Papa akan menikah.
Bukannya pernikahan papa sama Tante Citra itu batal ya?
Kan Tante Citra udah rujuk sama Om Roy.
Kalau udah waktunya tepat, Papa akan kenalkan calon istri Papa sama kamu.
Udahlah, nanti aja Papa kasih tahu.